Wi, aku mohon Wi, kali ini kamu jangan menolak aku ya. Masa sekali aku ngajak kamu makan malam, kamu nggak mau? Aku udah siapin semuanya.
Mau ya? Teteh mau tahu kenapa Maya kayak gini sama Teteh? Mau tahu, Teh? Iya, Teteh mau tahu. Maya jatuh cinta sama Satria, Teh.
Sibuk banget sih, Pak.
Sebentar, Lil. Cuma balas SMS.
Ntar aja, bahaya lagi sambil nyetir kayak gini.
Papa harus cepat balas, Lil.
Ini soalnya bisnis.
Kita nabrak.
kamu gak papa
Lihat dulu, Pak.
Kamu beneran gak apa-apa, Wi?
Gak apa-apa kok, Mbak.
kenapa sih papa nggak dengerin yang rela dari tadi
Wih, kamu beneran gak apa-apa kan?
Gak apa-apa, Mbak. Saya beneran gak apa-apa kok.
Ah, Pak Jimmy, Pak Josh udah ngembalin uangnya Pak Jimmy.
Kalau udah,
Dia kan udah insap.
Eh, buat apa kamu tanya-tanya?
Itu bukan urusan kamu.
Dan saya nggak mau kamu ada di dekat-dekat saya lagi.
Penjahat kok dibelain.
Kamu tahu, sekali penjahat dia tetap penjahat.
Dan kalau kamu belain dia,
Kamu sama jahatnya dengan dia.
Papa jangan kasar dong sama Dewi.
Dewi tuh nggak salah apa-apa, Pa.
Dan Lila yakin kalau Dewi tuh nggak tahu.
Kalau Bos Jos sudah bawa uang Papa.
Dewi aja bisa maafin kita yang hampir nabrak dia.
Bapak nggak pernah peduli dengan manusia ini.
Papa udah terlanjur sakit hati.
Kamu nggak perlu deket-deket dengan dia.
Nanti kamu ikutan sial.
Ayo kita pergi sekarang.
Dia kayaknya masih shock banget karena uangnya hampir hilang.
Tapi sekarang udah ketemu kok.
Kamu benar gak apa-apa.
Nggak apa-apa kok, Mbak.
Udah, sebaiknya Mbak Lila samperin papanya Mbak Lila.
Nanti marah lagi.
Ya udah aku pamit dulu ya.
Kira-kira yang cocok sama Dewi yang mana?
Yang ini bahannya agak kasar.
Nanti Dewi nggak nyaman lagi makainya.
Ini kayaknya modelnya bagus.
Aduh, yang mana nih?
Yang ini sih kayaknya bahannya adem.
Ya Mas, ada apa ya Mas?
Mbak bisa jelasin ke saya nggak?
Ini baju modelnya kayak apa dan warnanya apa.
Terus lengannya pendek sesiku.
Di tengah-tengahnya ada pita.
Bagus, lagi ngetren kan Mas sekarang?
Mudah-mudahan Dewi suka yang ini.
Ya udah kalau gitu, Mbak.
Tolong dibungkus ya.
Saya mau ngambil yang ini.
Tapi dibungkus yang rapi ya.
Soalnya buat kado.
Dewi pasti cantik banget.
Kalau pakai gaun itu.
Kamu lagi ngapain? Lagi sibuk gak?
Aku punya kejutan buat kamu.
Udah, kamu ikut aja dulu.
Ini untuk kamu, Wi.
Kamu lihat aja.
Bagus nggak, Wi?
Kalau kamu bilang bagus,
Seharusnya kamu senang dong.
Kok kedengarannya biasa aja sih?
Nanti kamu pakai gaun ini ya.
Aku pengen ngajak kamu makan malam.
Nanti biar aku suruh supir aku jemput ke rumah kamu.
Kita ketemu di sana.
Kali ini kamu jangan menolak aku ya.
Masa sekali aku ngajak kamu makan malam.
Kamu gak mau?
Aku udah siapin semuanya untuk kamu, Wi.
Teteh mau tahu kenapa Maya kayak gini sama Teteh?
Mau tahu, Teh?
Iya.

mau tau nduli
teh teh mau tau

Kenapa Teteh nggak bisa ngeliat?
Di sini semua harga pas.
Lidah kejepit gigi taring.
Pelit sekali, Cing.
Dukun mijit lagi bleeh.
Turun sedikit kan boleh.
Kena teluh susah hidup.
Bukannya kami pelit, Bu.
Tapi memang kami sedang tidak ada program diskon.
Kalau ibu mau nawar, di pasar aja.
Bukan di tempat ini.
Tanti, kamu udah milih?
Mama juga udah tuh.
Dari tadi nawar Mama Ru tega banget nawarnya.
Ngotot, bikin malu deh ah.
Kamu itu kalau ngomong punya sopan santun gak sih?
Mikir dulu kalau mau ngomong.
Kamu tahu, kalau saya mau.
Saya taruh di rumah jadi pajangan.
Mau jadi patung?
Kalau gitu kita tunggu di mobil aja yuk.
Ya udah, yuk.
Lepas semuanya.
Semuanya jadi 5 juta.
eh kok aku ditinggal
Ma?
Kok
Aku ditinggal.
Enggak.
aku udah bangun
aku udah bangun
Aduh.
Banget.
Deh.
Loh, kok nggak jadi beli, Bu?
Otak beruang udah hun-hun.
Saya nggak bawa uang. Mau pakai daun.
Kayaknya aku kenal laki-laki itu.